Tangis histeris keluarga pasien tak terbendung sesaat setelah mengetahui keluarganya meninggal.
Usai terjatuh di toilet rumah sakit. Amukan dan makian terhadap petugas bahkan sempat
Terlontar dari keluarga pasien yang kecewa keluarganya yang menjadi pasien meninggal.
Peristiwa tersebut terekam dalam sebuah video dan beredar viral di media sosial.
Dalam video berdurasi 30 detik itu terlihat dua emak-emak sedang menangis histeris di
Dalam dan di luar ruangan isolasi rumah sakit. Sembari menangis histeris, salah seorang keluarga
Pasien di luar ruangan memaki dan menyesalkan keluarga tidak dibolehkan masuk untuk menemani.
Kegaduhan ini pun memicu keluarga pasien lain turut datang ke lokasi untuk melihat apa yang
Terjadi dan merekam momen tersebut. Seseorang perekam video berupaya memberikan keterangan. Labu jeding guys, gara-garanya.
Pihak rumah sakit tidak menampik kejadian meninggalnya pasien setelah jatuh di toilet.
Rumah sakit yang berlangsung pada Jumat 25 Agustus lalu. Pihak rumah sakit memang membatasi penunggu.
Di ruangan tersebut karena kondisi pasien dan antisipasi resiko terhadap penunggu.
Sementara pihak rumah sakit membantah tudingan dalam video tersebut yang terkesan
Menelantarkan pasien. Sebab pasien tersebut dalam pengawasan intensif tidak boleh melepas masker.
Oksigen dan banyak bergerak akibat penyakitnya. Namun meski sudah diperingatkan berkali-kali,
Pasien itu memaksa turun ke toilet dan membuka masker oksigen dan minta diantar ke toilet oleh seorang.
Keluarga penunggu pasien.

Kali kehilangan pasti tahap pertama dan kehilangan itu kan pasti denial.
Pasti anger, pasti marah.
Pasien terjatuh kondisinya lemas lantaran oksigen dibuka.
Meski sudah sempat mendapat pertolongan medis,
Nyawa si pasien tidak dapat tertolong.
Dan meninggal dunia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.